Memangnya Tuan ini siapa?
Mulai sekarang jangan takut.
Jangan pernah takut kepada siapa pun.
Kita hanya berhak takut kepada Gusti Allah.
Ada apa dengan kalian?
Apa Halim itu yang membuat kalian seperti ini?
Jangan sembarangan kamu manggil-manggil Salim.
Panggil dia beliau.
Karena dia adalah nabi.
Tidak ada nabi.
Setelah Nabi Muhammad.
Dan Nabi Muhammad adalah utusan yang terakhir.
Soma Sami itu sekarang sudah menjadi anak buahku.
Sabar ya.
Mudah-mudahan kita dapat obatnya.
Ini obat untuk.
Menuk. Mudah-mudahan Menuk cepat sembuh. Makasih ya, Nak. Makasih. Ayo, Nak, ini obatnya. Biar cepat sembuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan. Allah, masih panas.
Badannya makin panas. Iya, Nak. Terus kita harus bagaimana, Le? Aku juga nggak tahu.
Mendingan kita berdoa untuk kesehatan Menu.
Berikanlah hambamu ini petunjuk.
Agar hambamu dapat menyelamatkan Paman Soma dan Somi.
Fasabbih bihamdi rabbika.
Indah sekali bacaan Qurannya.
Allah ya Karim.
kenapa kamu kecil
kenapa kamu kecil
Kenapa kamu?
kenapa kamu kecil
Takut dipukul.
Siapa yang berani mukul kamu?
Hmm?
Biasanya ada orang yang mukul Ayu.
Kalau Ayub lagi baca Al-Quran.
An.
Kenapa kok kamu baca Al-Quran?
Kata mereka bacaan Ayub salah.
kata mereka bacaan ayub salah
Pasti orang-orang yang tidak ingin.
memangnya tuhan ini siapa
memangnya tuhan ini siapa
memangnya tuhan ini siapa
Memangnya Tuan ini siapa?
Mulai sekarang jangan takut.

Jangan pernah takut kepada siapa pun.
Kita hanya berhak takut kepada Gusti Allah.
Apalagi.
Jika kita berada di jalan yang benar. Bacakan.
Ayat-ayat suci Al-Quran. Ingatkan saudara.
Saudaramu dengan membaca.
Allah akan melindungi.
dan aku akan berusaha
Dan aku akan berusaha.
Bapak, Ibu, apa yang kalian lakukan?
Ibu bapak sekalian.
Tahu tidak kalau pohon ini ada yang menciptakan?
Kita ada yang menciptakan.
Gunung juga ada yang menciptakan.
Siapa yang menciptakan?
Itu adalah Sang Maha Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan seru semesta alam.
Di dalam Al-Quran disebutkan.
Di dalam surah Al-Ikhlas.
Kamu bacakan surah Al-Ikhlas.
Allah itu ahad.
Tidak ada sekutu.
Tidak ada seterunya.
Allah tempat menggantungkan segala harapan kita.
Kita dan Allah juga yang mengabulkan. Lam yalid wa lam yulad.
Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan.
Tidak punya istri, tidak punya anak. Walam yakul lahu kufuwan.
Bahwa Allah itu tidak ada yang setara.
Allah yang mengurus kita, Pak.
Yang menciptakan kita.
Jadi hanya Allah lah yang berhak untuk kita sembah.

Orang-orang itu akan menjadi pengikutku.